Mahkamah Agung meringankan vonis mati mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo menjadi pidana penjara seumur hidup.
Hukuman Sambo diringankan setelah MA menolak kasasi perkara dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat yang diajukan Sambo.
Namun MA melakukan perbaikan kualifikasi tindak pidana dan pidana yang dilakukan sehingga menjatuhkan vonis pidana penjara seumur hidup.
Selain itu, MA juga menolak kasasi istri mantan Kepala Divisi Propam Polri, Ferdy Sambo Putri Candrawati dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Namun MA melakukan perbaikan pidana yang dilakukan sehingga pidana yang diterima oleh Putri Candrawati menjadi 10 tahun penjara.
Sebelumnya Pengadilan Negeri dan juga Pengadilan Tinggi memvonis 20 tahun penjara kepada Putri Candrawati.
Demikian juga terhadap dua terpidana lainnya yakni Ricky Rizal.
Dan juga Kuat Maruf, di mana Mahkamah Agung juga menolak kasasi mereka namun memperbaiki kualifikasi tindak pidananya sehingga hukumannya dipotong oleh Mahkamah.
Kita langsung terhubung dengan pengacara dari keluarga Brigadir Yosua Hutabarat, ada Yonatan Baskoro.
Selamat malam, Mas Yonatan.
Malam, Mbak Rifana.
Mas Yonatan, bagaimana kemudian merespon ini putusan kasasi?
Dari Mahkamah Agung ya, yang akhirnya mengkorting hukuman kepada 4 terpidana.
Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Kuat Maruf, dan juga Ricky Rizal.
Nah, yang pertama saya ini juga baru dapat update-nya dari berita-berita.
Ya, dalam hal hasil kasasi FS kita belum pelajari lebih dalam ya Mbak ya.
Namun dalam hal ini kami akan lihat dulu baru kami bisa berkomentar.
Oke, jadi belum tahu.
Tapi secara keseluruhan bagaimana mendengar putusan ini?
Ya, secara respon bagaimana ini mendengar putusan yang mengkorting hukuman?
Ya, di satu sisi kaget nggak kaget, karena yang pertama kita tahu seorang FS ini memang seorang yang luar biasa yang
Yang super power begitu ya.
Tapi di sisi lain pasti ketika, karena saya juga belum sempat berbicara dengan keluarga.
Saya meyakini dalam hal ini.
Ini keluarga pasti kecewa.
Itu tidak bisa dipungkiri, Mbak.
Oke, keluarga kecewa.
Apakah kemudian ada yang janggal dari putusan kasasi MA ini?
Karena MA menolak kasasi tapi kemudian melakukan perbaikan pidana.
Sehingga mengurangi hukuman dari keempat terpidana ini.
Pada dasarnya kita adalah warga negara yang baik.
Sehingga dalam hal ini kami sangat menghormati setiap putusan majelis hakim, putusan hukum kita.
Namun dalam hal ini kembali perlu kami sampaikan.
Kait apa pun itu kita belum lihat dan belum kita pelajari.
Sehingga dalam hal ini kita harus tahu dulu detailnya baru kita bisa berkomentar lebih lanjut, Mbak Nana.
Terakhir, apakah kemudian ada langkah dari keluarga, langkah hukum dari keluarga begitu?
Ya, dalam hal ini mungkin kami akan segera berkoordinasi.
Kita akan timbang-timbang untuk seperti apa selanjutnya ya.
Oke, jadi belum bisa diputuskan ya, Mas Yonatan seperti apa ya?
Karena setelah kasasi langkah terakhir adalah PK, peninjauan kembali.
Apakah itu bisa kemudian diajukan oleh pihak keluarga korban, bisa nggak Mas Yonatan?
Oh, saya rasa itu tidak bisa.
Kecuali nanti misalkan ada pertimbangan-pertimbangan hukum lainnya.
Misalkan kita ada yang namanya novum atau bukti baru.
Itu mungkin bisa jadi bahan pertimbangan kemudian hari.
Oke, jadi sampai sekarang kasasi ini adalah keputusan paling tinggi ya.
Yang kalau misalnya nanti sudah ingkrah berarti harus dieksekusi begitu ya Mas Yonatan?
Terima kasih kepada pengacara keluarga Brigadir Yosua Hutabarat, Yonatan Baskoro, atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom malam ini.